Yang mereka kemukakan itu sebenarnya bahwa harusnya ke penyelesaian di PTUN, atau penyelesaian di Bawaslu, atau penyelesaian setidaknya di DKPP.